Enam bulan sudah virus corona tersebar di Indonesia.
Laju persebaran virus pun belum bisa dikendalikan.
Jumlah kasus positif COVID-19 sudah melebihi angka 200 ribu.
Hingga September 2020.
Sudah lebih dari 8.000 orang kehilangan nyawa akibat terpapar virus corona.
Korbannya tak pandang bulu.
Siapa pun bisa tertular, tak terkecuali dokter dan tenaga medis lainnya.
Ikatan Dokter Indonesia mencatat.
Lebih dari 100 dokter meninggal akibat COVID-19.
Lonjakan jumlah pasien membuat kapasitas rumah sakit terancam.
Di kota besar seperti Jakarta.
Yang mempunyai 67 rumah sakit rujukan.
Hingga awal September.
Angka keterpakaian tempat tidur di ruang isolasi sudah mencapai 69%.
Sementara ICU sebesar 77%.
Angka ini diakui Satuan Tugas Penanganan.
COVID-19 sebagai kondisi yang tidak ideal.
Laju penularan yang semakin tak terkendali ini terjadi.
Pasca pembatasan sosial berskala besar dilonggarkan di segala lini.
Mulai dari pembukaan tempat wisata.
Tujuannya tak lain.
Demi pulihnya ekonomi yang turut terhantam pandemi.
Kesehatan yang baik akan menjadikan ekonomi kita baik.
Artinya fokus kita tetap.
Nomor satu adalah kesehatan.
Adalah penanganan COVID.
Presiden juga menyoroti kerja Kementerian Kesehatan.
Di antaranya karena masih banyak provinsi yang rasio testingnya jauh di bawah standar WHO.
Yakni 1.000 tes per 1 juta penduduk.
Tren kasus di seluruh Indonesia.
Itu tidak ada tanda-tanda penurunan.
Jadi terus meningkat.
Itu artinya apa pun yang sudah dilakukan selama ini.
Tidak bisa menekan penularan kasus.
Nah, pelacakan kasus itu masih rendah. Oh.
Setiap kasus yang sudah terkonfirmasi.
Kita bisa mengidentifikasi 30 lebih suspek.
Tingginya angka kasus positif saat ini.
Belum sampai fase puncak.
Meski rata-rata harian berjumlah 3.000 kasus dalam sepekan terakhir.
Selama protokol kesehatan dan surveillance yang terdiri dari testing,
Pelacakan kasus dan isolasi belum diterapkan dengan baik.
Maka belum bisa dipastikan.
Kapan penyebaran virus ini bisa terkendali? Kita sudah memasuki new normal dan sudah menjalankan pola hidup baru, tapi ternyata hal ini tidak menurunkan jumlah kasus maupun perkembangan COVID yang ada di Indonesia. Perlu kita lihat kembali apa dan bagaimana evaluasi penanganan.
COVID-19 selama ini di Indonesia? Apa apa saja yang masih kurang dan perlu diperbaiki, dan lebih penting lagi, apa strateginya ke depan supaya COVID-19 ini akan cepat berlalu dan ditangani dengan baik.
Kali ini Insight with Desi Anwar bertemu kembali dengan Kepala BNPB dan juga Ketua dari Satgas Penanganan COVID, Doni Monardo.
Halo Pak Doni, kita di sini juga sangat strict menerapkan ya protokol kesehatan, wawancara menggunakan masker.
Kita jaga jarak, kita semua juga sudah di rapid test untuk memastikan bahwa kita ini semua aman, Pak Doni.
Tidak terasa ya, cepat sekali berlalu ya, bulan dari bulan Maret sampai sekarang ini, sekarang sudah memasuki September.
Tidak ada penurunan, bahkan peningkatan. Mungkin kita evaluasi lah, karena Pak Doni ini dari awalnya sebagai ketua dari Komando Penanganan COVID ini, bagaimana Pak Doni?
Terhadap kinerja sebagai kepala Satgas selama ini?
Baik, Mbak Desi dan para pemirsa sekalian, dalam kurun waktu satu bulan terakhir ini memang ada peningkatan yang cukup tinggi di beberapa daerah.
Saya ulangi lagi di beberapa daerah, sehingga terjadi pertambahan kasus positif secara nasional.
Namun kalau bisa kita petakan, maka angka kasus positif yang meningkat itu paling besar disumbang oleh DKI Jakarta.
Persen kasus positif nasional selama 2 minggu terakhir ini disumbangkan dari DKI.
Sementara ada beberapa daerah yang mengalami penurunan.
Yang cukup tajam, cukup bagus.
Walaupun ada juga daerah-daerah yang mengalami peningkatan.
Nah, khusus daerah-daerah yang mengalami penurunan, antara lain Jawa Timur.
Jawa Timur yang sejak kedatangan Bapak Presiden pada akhir Juni yang lalu.
Sampai dengan sekitar pertengahan Agustus atau awal minggu ketiga Agustus.
Itu masih mengalami peningkatan kasus.
rata rata di atas enam ratus lima ratus enam ratus
Tapi dalam beberapa minggu terakhir ini telah terjadi penurunan.
Sudah sekitar 300-an ya.
Hal ini tentu kita lihat sesuatu yang sangat mengembirakan.
Karena pada awalnya banyak yang merasa bahwa Jawa Timur sulit sekali untuk dikendalikan.
Sementara ada juga tambahan dari beberapa provinsi lainnya.
Antara lain dari Sumatera Utara, kemudian dari Kalimantan Timur.
Lantas dari Bali sendiri ya, yang mengalami peningkatan.
Kemudian beberapa daerah lain yang mengalami penurunan adalah Sulawesi Selatan.
Walaupun sempat naik sedikit lagi.
Papua yang cukup lama bertahan di zona merah, yaitu terutama kota Jayapura.
Sekarang sudah terkendali.
Jadi sekali lagi Mbak Desi, kita tidak bisa melihat Indonesia hanya melihatnya dari Jakarta.
Banyak daerah-daerah lain yang masih bisa dan mampu melakukan pengendalian.
Kemudian juga secara umum ada peningkatan memang ya kasus positif di beberapa daerah.
Sehingga terjadi peningkatan juga untuk kabupaten kota.
Yang semula pada 2 minggu yang lalu posisinya berada di 35 kabupaten kota.
Kemudian naik ke posisi 65 kabupaten kota.
Dan sekarang berada pada posisi 70 kabupaten kota yang zona merah.
Nah, khusus zona-zona merah ini kita berikan dukungan yang lebih optimal dengan mengirimkan tim gabungan.
Terutama tim dari tenaga dokter profesional yang selama ini sudah memiliki pengalaman dan kemampuan berkomunikasi dengan masyarakat.
Ditambah lagi dengan komponen masyarakat dari daerah, termasuk juga tokoh-tokoh dari daerah.
Nah, kita lihat ada sesuatu yang cukup mengembirakan ya.
Pelibatan tokoh-tokoh di daerah dengan memperhatikan kearifan lokal.
Justru mempercepat proses.
Meningkatnya kesadaran masyarakat.
Terjadi peningkatan kepatuhan masyarakat.
Daerah daerah yang semula masih banyak yang menolak penggunaan masker sudah mulai ada peningkatan.
Daerah-daerah yang semula masih menganggap COVID ini rekayasa dan juga konspirasi, mulai ada perubahan.
Jadi memang yang saya perhatikan ini adalah masalah komunikasi.
Nah, kalau pimpinan di daerah bersama dengan komponen yang ada di daerah.
Bisa menjelaskan dengan.
Bahasa lokal kepada masyarakatnya.
Kami yakin sekali tingkat kepatuhan masyarakat pasti akan meningkat.
Apalagi kalau diikuti dengan keteladanan, contoh yang baik.
Dan itu pasti akan secara langsung memberikan dampak positif.
Tetapi sekali lagi hal ini bukanlah sesuatu yang mudah.
Terutama untuk menerapkan protokol kesehatan 3M, memakai masker, menjaga jarak, dan menghindari kerumunan, serta mencuci tangan. Apa dari tiga poin ini yang paling
Yaitu menjaga jarak dan menghindari kerumunan. Nah, ini dibutuhkan kebijakan sampai dengan di tingkat yang paling rendah mungkin ya, di tingkat desa bahkan RT RW untuk bisa mengajak masyarakat patuh kepada protokol kesehatan. Sehingga Satgas sekarang ini ke depan akan fokus kepada upaya untuk meningkatkan kesadaran masyarakat patuh kepada protokol kesehatan, yaitu dengan melakukan perubahan perilaku.
Sekali lagi, apabila upaya yang dilakukan tidak serta-merta diikuti dengan pendekatan yang tepat, karena tiap daerah memiliki karakteristik yang berbeda, maka itu tetap akan sulit. Ya. Dari data yang kami peroleh, 90% masyarakat Indonesia itu ya sudah tahu, terutama di kota besar ya, sudah tahu.
Kesungguhannya menggunakan masker itu baru di angka 70%. Bahkan ada daerah yang tertentu yang justru kurang dari 50%. Nah, khusus untuk 5 daerah yang disurvei oleh tim perubahan perilaku, Jakarta, kemudian Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, dan Kalimantan Selatan. Nah, ada beberapa daerah, tetapi 5 yang cukup tinggi merasa tidak akan kena COVID. Jadi Jakarta itu ada 30% masyarakatnya yang merasa tidak akan kena COVID. Lantas Surabaya
Timur itu sekitar 29%, Jawa Tengah 17%. Ini berdasarkan bertanya langsung, survei langsung ya. Ya, tim survei dari Perubahan Perilaku yang dipimpin oleh Dr. Sony Harmadi. Ya. Kemudian Jawa Barat itu 16% dan Kalimantan Selatan sekitar 6%. Jadi dengan adanya survei ini bisa ada korelasinya dengan jumlah peningkatan yang terjadi di daerah-daerah ini. Misalnya Jakarta tadi 30% merasa tidak akan kena COVID, apakah ada korelasinya dengan jumlah angka positif yang semakin meningkat cukup drastis ya di Jakarta? Ya, kalau kita lihat ada korelasinya. Ada ya? Ada. Jadi survei ini akan kami lanjutkan terus.
Dan kami bekerja sama dengan BPS, nanti setiap 2 minggu sekali akan ada evaluasi data-data yang akan.

di tingkat desa bahkan etrw

Apa yang kita bisa pelajari contohnya dengan penanganan DKI ini, Pak Doni? Apalagi dengan adanya PSBB, kemudian masuk PSBB transisi, sekarang nanti masuk lagi tarik rem untuk masuk lagi PSBB. Ini kan berarti ada komunikasi atau kebijakan yang seolah-olah yang membuat masyarakat juga mungkin lebih bingung. Ya, jadi kebijakan dari DKI tentang PSBB ini kan sudah berlangsung. Sejak awal pemerintah menentukan pilihan untuk PSBB, lantas PSBB digulirkan, para pimpinan di daerah mengusulkan kepada Menteri
Kesehatan. Dan itu berlangsung sampai sekarang, itu DKI belum pernah mencabut PSBB. Ya, transisi lah sekarang istilahnya namanya. Apa pun istilahnya, itu kan PSBB. Artinya aturan yang diikuti adalah aturan PSBB. Hanya namanya saja transisi. Ya. Jadi kalau sekarang kembali ke PSBB, ya itu juga jangan diartikan wah ini harus PSBB total. Saya mengatakan PSBB ini kan pembatasan, bukan pelarangan. Ya, jadi dari awal kan kita sudah melihat bahwa PSBB sebuah langkah untuk melakukan pembatasan, bukan pelarangan. Ya, jadi aktivitas masyarakat bisa berjalan sebagaimana yang ada, kecuali mereka kegiatan yang memang dilarang ya, sekolah misalnya kan, aktivitas di rumah ibadah ya. Ya, kemudian koordinasi.
Dengan Gubernur DKI juga sangat bagus, ya tidak ada masalah. Saya bisa bicara kapan saja. Keluhan-keluhan dari Gubernur DKI saya bisa apa namanya carikan solusi.

Sebuah solusi agar rumah sakit COVID di Jakarta tidak boleh lebih dari 80%. Nah, caranya sebenarnya tidak terlalu sulit. Kami punya rumah sakit Wisma Atlet yang jumlah bednya itu sekitar 2.600. Sekarang baru terisi 1.500, 1.600. Jadi belum full capacity ya? Belum full ya. Tadi Mbak Desi mengatakan tentang rumah sakit yang penuh, rumah sakit atlet yang penuh. Ya, mohon maaf, mungkin foto itu diambil ketika sedang berlangsungnya pesta olahraga Asian Games. Ya. Karena tower

Juga kebijakannya masih belum tepat, ya proses penularan masih akan terjadi. Tapi selama ini Pak Doni memberikan masukan bagaimana misalnya, karena khusus untuk DKI ini kan angka yang positif yang meningkatnya kan sangat mengkhawatirkan dan di luar dari yang sebelum-sebelumnya. Ya. Ini kan berarti ada penyebabnya. Apakah memang penyebabnya itu karena orang tidak menggunakan masker atau terlalu berkerumun?

Dan langkah yang kami siapkan, saya koordinasi dengan Menteri Kesehatan, adalah menyiapkan tower 4 dan 5 untuk disiapkan bagi masyarakat yang statusnya OTG, tapi tidak memiliki kemampuan untuk isolasi mandiri di rumahnya. Kenapa? Rumahnya relatif sempit, ya kan? Ya, kecil, mungkin padat. Kemudian jumlah penghuninya mungkin banyak. Nah, tetapi tetap ada aturan. Mereka boleh masuk ke Wisma, apa namanya? Namanya bukan Wisma Atlet ya. Jadi begini, ada tiga bidang kegiatan di Wisma Atlet itu. Yang pertama untuk perawatan pasien ringan dan sedang, itu adalah Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet, itu di tower 6 dan 7. Ya. Kemudian ada flat karantina untuk WNI kita yang kembali dari luar negeri. Ya, karena yang terpapar COVID jumlahnya juga cukup banyak, lebih dari 2.000 orang. Nah, itu namanya flat karantina Pademangan, itu tower 8 dan 9. Nah, yang sekarang sedang kita siapkan itu adalah tower 4 dan 5 dengan kapasitas masing-masing sekitar 2.400 bed per tower. Jadi berarti ada sekitar 4.800 bed. Jadi dengan adanya kembali PSBB yang bukan transisi tapi lebih ketat ini, orang harus work from home, ibadah dari rumah, belajar dari rumah. Menurut Pak Doni ini bisa intervensi yang memang dibutuhkan untuk mengurangi jumlah kasus yang meningkat dan juga kepadatan di rumah sakit. Ya, ini salah satu upaya ya, salah satu upaya. Tapi yang tidak kalah pentingnya adalah kesadaran, kesadaran diri dan kesadaran sekitarnya, komunitas. Ya, mau dibuat peraturan PSBB berapa kali pun, kalau kesadarannya belum muncul, lantas juga kebijakannya masih belum tepat, ya proses penularan masih akan terjadi. Nah, contoh misalnya perkantoran ya. Perkantoran ini kan harusnya 50% ya sesuai ketentuan. Kemudian kami juga sudah membagi shift ya, bahwa shift yang pertama masuk kantor itu jam 7 sampai 7.30, nanti pulangnya jam 15 atau 15.30. Shift yang kedua itu jam 10 sampai jam 10.30, nanti pulangnya jam 18 sampai dengan jam 18.30. Namun kenyataannya ya, yang saya katakan tadi 50% tadi, masih banyak perkantoran yang memperkerjakan pegawainya itu ya lebih dari 50%. Bahkan beberapa bidang pekerjaan itu hampir 100%. Nah, inilah yang terjadi, yang Bapak Presiden katakan, klaster perkantoran. Ya, yang pertama mereka menggunakan transportasi umum, kemudian mungkin mereka juga cukup ketat, ya. Kemudian setelah tiba di kantor, selama bekerja bisa jadi mereka patuh menggunakan masker. Nah, setelah ada saat istirahat, makan

Namanya berbicara supaya proses terjadinya transmisi itu bisa dihindari. Kemudian yang berikutnya lagi adalah klaster keluarga. Tidak ada salah satu keluar, 7% ya, ada keluarga yang tidak pernah keluar rumah. Ternyata kena COVID juga. Nah, jadi ini kan semuanya harus kita kaji dan kita harus sampaikan kepada masyarakat bahwa COVID ini sebenarnya sudah di mana-mana. Jadi kalau kita tidak hati-hati, maka kita pun bisa kena. Seperti sekarang misalnya saya duduk di sini. Ya, saya mungkin sebelumnya tidak tahu siapa yang duduk di sini. Tiba-tiba saya duduk, lantas tangan saya menyentuh bagian pegangan kursi.
Ditempati oleh orang yang COVID, tanpa sadar saya menyentuh bagian wajah saya, mata saya, atau bagian masker saya saja. Ya, jadi kasus juga yang terjadi di Wisma Atlet ini, ya, 90% adalah mereka yang taat dengan menggunakan masker, baik masker yang kain maupun masker bedah. Nah, ternyata kena juga. Ya, jadi cara kita memperlakukan masker pun itu sangat penting. Jadi jangan sentuh bagian wajah kita sebelum tangan kita kita cuci pakai sabun dengan air bersih yang mengalir. Dan ini memang butuh kesabaran. Dan ini sekali lagi butuh kesungguhan, tidak boleh anggap enteng. Kami

Jadi lebih rendah lagi sekitar 6 jam kalau tidak salah. Nah, kemudian juga standar APD, ya, APD yang disiapkan ya mungkin tidak nyaman, ya, tetapi yang paling penting adalah aman. Nah, kita tidak ingin dokter hanya menggunakan APD yang nyaman. Karena saya mendapatkan banyak masukan juga, beberapa dokter memilih yang nyaman. Nah, saya ingatkan bahwa yang paling penting untuk APD terutama hazmat ini, yang pertama adalah aman dulu. Yang kedua juga aman. Yang ketiga aman baru.

jadi dengan adanya survei ini bisa ada korelasinya dengan jumlah peningkatan yang terjadi di daerah daerah ini

Saya melihat daerah-daerah tertentu yang perlu bantuan, kita fasilitasi untuk mendapatkan bimbingan dari Dr. Andani dan tim. Ya. Kesiapan lainnya seperti tadi disebut APD, ventilator, ICU rumah sakit ini kan tidak merata kan tentu saja, apalagi yang

nanti setiap dua minggu sekali akan ada evaluasi data data yang akan disampaikan oleh badan pusat statistik

Termasuk juga Australia. Dan juga kemarin baru saja disalurkan 100 unit ventilator untuk 37 rumah sakit di wilayah Jawa Timur. Dan
Langsung kita titipkan. Jadi dari segi supply untuk kebutuhan penanganan COVID ini sebenarnya sekarang ini tidak masalah ya. Ya.

Usia dibiarkan saja beraktivitas di tempat yang berisiko tinggi, termasuk juga mereka yang punya komorbid.
Ya, ini seluruh warga negara Indonesia harus tahu sekarang ini posisi diri masing-masing. Nah, kalau
Sekalian punya risiko tinggi, udah hentikan aktivitas di luar rumah, jangan berhubungan dengan siapa pun, termasuk di dalam rumah pun ketika ada anggota keluarga yang sering keluar masuk rumah, itu pun harus dibatasi.
Tidak keluar rumah, ternyata kena COVID.
Siapa yang menulari?
Ya pasti ada anggota keluarga yang tertular di luar, lantas membawa virusnya ke rumah.
Ketika ada vaksin, tidak serta-merta akan menghentikan wabah COVID ini.
Sampai kapan COVID ini?
Beberapa negara lainnya. Nah, kemarin juga tim dari UNICEF ya berkunjung ke Satgas untuk membahas juga tentang masalah vaksin.
Nah, jadi mereka mengalokasikan itu 20% penduduk Indonesia.
Untuk nantinya bisa mendapatkan support vaksin dari UNICEF.
Tetap kita beli, tetapi dengan harga yang lebih murah dibandingkan harga yang mereka ambil dari negara yang memberikan.
Jadi saya rasa akan banyak sekali jenis vaksin.
Nanti yang kita terima kerjasama dengan banyak negara dan juga dengan lembaga-lembaga kesehatan dunia.
Dengan demikian kita akan banyak pilihan untuk mendapatkan vaksin.
Tetapi yang perlu diingat sekarang adalah ketika ada vaksin, tidak serta-merta akan menghentikan wabah COVID ini.
Sampai kapan COVID ini?
Belum ada satupun pakar yang bisa memastikan kapan akan berakhirnya COVID.
Nah, sebagai perbandingan, Mbak Desi.
Ternyata terjadi juga di wilayah nasional kita waktu itu masih dikuasai oleh pemerintah Hindia Belanda.
Apa yang terjadi?
Kasus flu Spanyol ini.
Ternyata paling banyak itu di wilayah Jawa Timur.
Bahkan Pulau Madura dalam keterangan yang ditulis oleh beberapa media Belanda.
Korban jiwa mencapai 23,7% dari populasi penduduk.
Bukan dari kasus terkonfirmasi positif.
Korban jiwa mencapai 23,7% dari populasi penduduk.
Dan secara menyeluruh Pulau Jawa.
Angka kematian mencapai 13,5.
3% dari populasi penduduk.
Dan ketika ada suatu pendataan penduduk pada tahun 19.
Itu terjadi perubahan jumlah penduduk.
Yang pada tahun 1915 jumlah penduduk adalah 35 juta.
lantas sensus yang dilakukan pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dengan 20 jumlahnya 31 juta.
Ada selisih 4 juta.
Dan ketika itu juga dijelaskan Batavia.
Yaitu sekarang Jakarta.
Kondisinya lebih jelek dibandingkan Amsterdam.
Jadi pelajaran atau sejarah masa lalu pun harus menjadi bagian yang kita perhatikan.
Dari segi epidemiologinya ya, itu harus kita perhatikan juga.
Katanya yang strain sekarang aja COVID.
Indonesia ini kan sudah bermutasi, Pak Doni.
Jangan-jangan nanti vaksin yang diproduksi juga bisa.
Jadi walaupun obat ada.
Obat ada, kemudian vaksin juga sudah diberikan kepada masyarakat.
Ya, tidak serta-merta COVID akan berakhir.
Oleh karenanya, satu hal yang perlu kita perhatikan secara bersama-sama adalah.
Kita harus melakukan perubahan perilaku.
Ya, makanya dari awal saya katakan.
Saya akan selalu.
Menggunakan masker untuk apa?
Untuk memberikan contoh.
Nah, dalam pembicaraan kita pun dari awal sampai sekarang.
Mbak Desi bertahan pakai masker.
Ternyata kan bisa.
Artinya ya supaya kita menggunakan masker tidak nyaman.
Tetapi kalau kita tidak menggunakan masker.
Maka hidup kita bisa lebih tidak nyaman karena kita bisa berpotensi terpapar COVID.
Nah, ini yang harus kita dengungkan terus kepada semua orang.
Bahwa kita bisa melindungi yang lain.
Kalau kita aman, kita sehat.
Kita bisa melindungi orang lain.
Tapi kita pun bisa menjadi ancaman bagi sesama kita.
Terakhir Pak Doni, karena tadi disebut ada orang yang tidak ke mana mana.
Tapi kena COVID karena banyak yang masih keluar.
Kita lihat kebanyakan orang yang harus keluar karena mereka harus bekerja.
Harus mencari nafkah.
Ini kan ada kait aspek dari COVID ini kan kesehatan dan kehidupan ekonomi negara.
Dan kehidupan kita secara real juga.
Bagaimana menurut Pak Doni?
Karena ini ada keinginan, ketakutan supaya kita tidak semakin terpuruk ekonominya.
Tapi pada waktu yang sama keluar dari rumah inilah yang membuat kita semua menjadi sangat rentan terkena virus COVID.
Selama ini 7 bulan terakhir ini.
Bagaimana penanganan mencari keseimbangan itu?
Atau terlalu terburu-buru mengejar.
Ini pertumbuhan ekonomi menurut Pak Doni?
kita lihat pembukaan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Pemerintah negara Republik Indonesia melindungi segenap bangsa dan seluruh tumpah darah Indonesia.
Melindungi segenap bangsa dan seluruh tumpah darah Indonesia.
Artinya pemerintah bertanggung jawab untuk melindungi warga negara dari ancaman COVID.
Artinya tidak boleh terpapar COVID.
Kalau terpapar COVID pun pemerintah bertanggung jawab untuk memberikan pengobatan.

Sisi lain, pemerintah pun harus bertanggung jawab untuk melindungi warga negara.

Jadi ini memang harus dimainkan secara seimbang.
Bapak Presiden mengatakan harus pinter-pinter kapan menginjak rem, kapan menekan gas.
Karena kalau ada masyarakat yang di PHK.
Tadi dijelaskan oleh Bapak Menko Perekonomian.
Hampir 3 juta orang yang sudah ter-PHK.
Kalau ini tidak diurus.
Mereka tidak punya kemampuan untuk belanja.
Hanya mengharapkan mungkin bantuan dari pemerintah yang tentunya juga belum tentu cukup.
Karena bisa jadi mungkin satu keluarga beberapa orang. Ya.
Nah, ini kan berarti kan mereka punya kehilangan daya beli.
Kalau mereka kehilangan daya beli.
Mereka tidak mendapatkan pasokan makanan yang berkualitas.
Otomatis imunitasnya rendah.
Dan orang kehilangan pekerjaan pasti akan stres, akan panik.
Dan ini juga imunitasnya semakin.
imunitasnya semakin turun
Akan turun dan bisa jadi dengan mudah akan terpapar COVID.
Sudahlah kena PHK, terkapar karena PHK.
Akhirnya juga terpapar COVID.
Nah, di sinilah kita harus bekerja sama.
Kita tidak ingin warga negara kita terpapar karena COVID.
Di satu sisi juga kita harus bekerja keras.
Agar tidak boleh.
Terkapar karena PHK.
Jadi bukan masalah ekonominya.
Tetapi bagaimana negara, bagaimana pemerintah juga.
Harus bertanggung jawab agar rakyat tetap bisa belanja.
Agar tetap bisa makan.
Nah, hal ini juga menjadi concern kita.
Aktivitas-aktivitas yang berhubungan dengan kehidupan masyarakat.
Untuk mendapatkan pekerjaan yang mereka sehari hari harus keluar.
Nggak ada pilihan lain.
Kalau saya terpapar COVID,
Pemerintah membantu saya untuk berobat di rumah sakit.
Sampai saya sembuh.
Tapi kalau saya terkapar karena PHK.
Saya nggak punya uang untuk belanja.
Kalau ada bantuan pemerintah pun.
Tentu jumlahnya tidak akan mencukupi.
Dan bantuan pemerintah kan ya tergantung dengan anggaran dan pajak yang kita berikan juga.
Jadi makanya di sini.
Bicara tentang ekonomi adalah bicara tentang lapangan kerja.
Bicara tentang ekonomi adalah bagaimana.
Menyiapkan masyarakat untuk tetap bisa mendapatkan pasokan makanan yang berkualitas.
Agar mereka tetap bisa survive. Ya.
Agar mereka bisa memperoleh gizi yang wajar.
Dan ini semuanya ujung-ujungnya ke mana?
Ya, masalah kesehatan.
Jadi kalau pemerintah bicara tentang masalah lapangan kerja.
Yang arahnya kepada hal-hal yang berhubungan dengan perekonomian.
Bukan masalah ekonomi semata.
Tetapi adalah bagaimana negara bertanggung jawab.
Untuk memberikan pekerjaan yang layak dalam kondisi COVID begini.
Jadi sangat disayangkan kalau kita membiarkan masyarakat kita.
Yang kerja hari-hari sebagai pedagang asongan pun tidak boleh mencari nafkah.
Nah, ini yang perlu kita perhatikan.
Dan oleh karenanya unsur keamanan yang ditugaskan oleh pemerintah.
Untuk bisa bijaksana melihat mana yang kira-kira pantas untuk diberikan.
Sanksi yang keras, yang tegas gitu.
Mana yang kira-kira perlu diberikan himbauan-himbauan.
Dan cepat atau lambat, masalah COVID ini akan menjadi bagian yang tidak terpisahkan dalam kehidupan kita.
Baik, terima kasih banyak Pak Doni Monardo.
Ini suatu tugas yang sangat berat.
Dan kita juga harapkan Pak Doni tetap sehat untuk bisa melakukannya secara efektif.
Dan kita harapkan kalau kita kerjasama, kita serius tapi tetap optimis.
Dan tentu saja kita disiplin seperti dikatakan oleh Pak Doni.
Covid ini suatu hari akan berlalu.
Sekali lagi Pak Doni, Ketua Satgas Penanganan COVID.
Terima kasih banyak atas insightnya.
Dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Dan acara ini juga dapat Anda saksikan di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube ya, with Insight with Desi Anwar.
Pakai masker terus.
Jaga jarak, sering cuci tangan, hindari kerumunan.
Terima kasih dan bye bye.